Sidang lanjutan kasus dugaan korupsi EKTP dengan terdakwa Setya Novanto kembali digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Sidang dimulai sekitar pukul 10 pagi dengan agenda sidang mendengarkan keterangan 5 orang saksi dari pihak jaksa penuntut umum.
Sekitar pukul 10 pagi, terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik Setya Novanto tiba di ruang sidang Tipikor Jakarta.
Setnov terlihat sehat dan banyak mengumbar senyum.
Saat ditanya awak media, Setnov mengaku siap menjalani agenda sidang hari ini.
Sementara itu agenda sidang hari ini adalah mendengarkan keterangan dari 5 orang saksi. Pada petugas kami.
Kelima saksi ini adalah Andi Narogong, Made Oka Masagung, Mirwan Amir, mantan Wakil Ketua Banggar DPR, SMA.
Serta Aditya Suroso, Direktur PT Data Aksara Matra.
Yang bersumpah atau berjanji kalian ya.
Mengaku pernah melakukan pertemuan dengan terdakwa Setya Novanto sebanyak 3 kali di kediaman Setnov serta gedung DPR.
Dalam pertemuan ini, Charles diajak oleh Made Oka Masagung yang merupakan orang dekat Setya Novanto.
Dalam sidang lanjutan kasus dugaan megakorupsi KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto,
Salah seorang saksi, Charles Sutanto, mengaku dihubungi Yohanes Marlim untuk mencari tahu proyek KTP elektronik di Indonesia pada tahun Hampir setahun Pak saya kerja bareng sama dia. Iya, berhak saudara. Ada beberapa sih Pak. Iya, berhak.
Charles pun menghubungi Made Oka Masagung yang sudah dikenalnya pada 2017.
Dalam perkembangannya, Charles mengenalkan Yohanes Marlim kepada Oka.
Pertemuan antara Charles, Oka, dan Setnov pun terjadi sebanyak 3 kali di rumah Setnov dan di DPR.
Charles pun didapuk Marlim sebagai konsultan untuk Biomorf Mauritius.
Mantan Country Manager HP ini juga menerima dana sebesar 800 ribu dolar Amerika dari Marlin. Orang ngomong.
Sebenarnya kapasitas Charles yang pada saat itu menjadi country manager di HP juga sempat ditawari juga oleh Johannes Marliem untuk ikut dalam konsorsium dan juga penawaran terkait pembuatan atau pelaksanaan proyek EKTP ini.
Pada saat itu Charles menyampaikan dana kira-kira yang harus dibutuhkan untuk kemudian menjalankan proyek ini sekitar 60 juta US dollar.
Tapi pada saat itu Marlim kemudian mengatakan terlalu besar dana seperti itu, dana sebesar itu jadi dikurangi menjadi 20 tawaran, kemudian negosiasi terjadi.
Harganya yang kemudian diajukan oleh Marlim pada saat itu 24 juta US dollar.
Nah, ketika pada saat itu ditanya oleh Charles mengapa harganya begitu turun cukup banyak, lebih dari setengahnya begitu, pada saat itu Marlim juga sempat menyampaikan bahwa ini biayanya banyak.
Dalam artian bahwa ada biaya-biaya yang kemudian harus disampaikan atau ibarat kata fee begitu ya, yang harus diberikan kepada anggota dewan dan juga Kemendagri.
Nah, yang juga menarik Elvira, Charles pada persidangan.
Tadi juga sempat menyampaikan bahwa apa yang kemudian dia dapat dari Marlim, bahwa proyek EKTP ini juga proyek multipartai begitu ya.
Partai yang kemudian ikut ambil keuntungan ibarat kata seperti itu dalam proyek EKTP ini adalah partai atau kuning, merah dan juga biru.
Pada saat dielaborasi oleh hakim dan juga jaksa, maksudnya merah, biru, dan kuning ini apakah Golkar, PDI Perjuangan, dan juga Demokrat secara tegas memang dia agak.
Bagaimana ya, tidak menjelaskan secara tegas begitu, tapi bisa diseratkan bahwa sebenarnya yang menjadi penjelasan Charles ini adalah mengarah kepada partai-partai besar itu.
Jadi kita juga masih akan terus menunggu.
Elvira, masih ada sekitar 4 orang saksi lagi yang dijadwalkan akan memberikan keterangan di muka persidangan.
Di antaranya adalah Andi Narogong, kemudian ada Mirwan Amir yang juga mantan Wakil Ketua Banggar DPR, masih ada Made Okama Sagung dan juga Aditya Suroso yang merupakan Direktur PT Data Aksara Matra.
Yang menarik sebenarnya kalau kita menunggu agenda berikutnya adalah bagaimana nanti keterangan dari Made Oka Masagung.
Karena memang dari awal kemudian pada saat Charles Suroso, maksud saya Charles Sutanto tadi memberikan keterangan, nama Made Oka ini disebut berkali-kali dan memang peran dari Charles ini cukup krusial juga.
Karena tampaknya di surat dakwaan juga diketahui bahwa ternyata Charles Suroso ini juga berperan untuk mengenalkan Johannes Marliem kepada Made Oka Masagung.
Nah, kita akan mencari.
Tahu sebenarnya bagaimana keterkaitannya, apakah ini juga diamini oleh Made Oka Masagung yang nanti diperkirakan juga akan memberikan keterangan.
Kita tunggu bersama. Elvira.
Baik, kita tunggu bagaimana nanti perkembangan sidang hari ini langsung dari Pengadilan Tipikor. Miladia Rahma, terima kasih.
Sementara itu, empat saksi untuk mantan kuasa hukum Setya Novanto Fredrich Yunadi diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi hari ini.
Keempat saksi tersebut masing-masing istri Setnov, Deisti Astriani, mantan kuasa hukum Setnov Sandi Kurniawan,
Afil Budianto, Direktur Utama Rumah Sakit Medika Permata Hijau, dan Glenn Dunda, dokter spesialis jantung yang merawat Novanto sewaktu diopname di Rumah Sakit Premier Jatinegara.
Dari keempat saksi ini baru tiga orang yang hadir di gedung KPK, Fredrich Yunadi bersama Bimanesh Sutarjo, dokter spesialis penyakit dalam di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Disangkakan melakukan tindakan menghalangi, mencegah atau merintangi baik sengaja dan tidak sengaja proses penyidikan KTP elektronik yang menyeret nama.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di gedung KPK.
Arman, siapa saja tiga orang saksi yang sudah hadir di KPK? Apa saja keterangan yang ingin digali dari mereka?
Elvira, dari keempat orang saksi yang sudah disebutkan tadi, baru istri Setya Novanto, Desti Astriani Tagor, kemudian juga ada Hafil Budianto, Direktur Utama Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Dan juga Sandi Kurniawan atau mantan kuasa hukum dari Setia Novanto yang sudah diperiksa saat ini di gedung KPK seperti itu.
Sejauh ini pemeriksaan masih tetap berjalan atau terus berlanjut sehingga kami masih menunggu keterangan apa yang akan mereka sampaikan nanti kepada awak media yang sudah menunggu mereka sejak tadi seperti itu.
Namun analisa kami bahwa mereka diperiksa memang terkait kasus upaya menghalangi, merintangi ataupun juga mencegah penyidikan proses IKTP menyeret nama Setya Novanto. Desti Astriani Tagor merupakan istri daripada Setya Novanto.
Dr. Hafil Budianto dengan salah satu tersangka yaitu Dr. Bimanesh Sutarjo, salah seorang dokter atau ahli spesialis penyakit dalam yang menangani masalah ginjal dan hipertensi yang menangani Setya Novanto beberapa waktu yang lalu setelah mengalami kecelakaan tersebut begitu Elvira.
Dr. Hafil Budianto di rumah sakit tersebut menjabat sebagai direktur utama. Dia mungkin diperiksa saat ini apakah dia mengetahui bahwa Setia Novanto masuk dengan prosedur yang sudah ditentukan ataupun mungkin ini menyalahi prosedur.
Karena bagaimanapun tanggung jawab.
Segala sesuatu tindakan administratif di sebuah rumah sakit juga harus diketahui oleh direktur utama mereka yang ada di sana.
Dalam hal ini yaitu Dr. Hafil Budianto seperti itu.
Sementara juga ada satu dokter, yaitu Dokter Glenn Dunda yang merupakan ahli jantung dan pembuluh darah yang sempat menangani atau menghandle Setia Novanto pada saat ia dirawat beberapa waktu yang lalu di Rumah Sakit Premier Jatinegara, Jakarta Timur.
Dr. Glenn Dunda diharapkan mengetahui sedikit banyak perkembangan kesehatan Setia Novanto pada saat ia dirawat.
Di Rumah Sakit Premier begitu.
Karena memang pada saat dirujuk juga setelah kecelakaan di Rumah Sakit Medika Permata Hijau, diharapkan adanya koordinasi antara dokter yang menangani Setia Novanto di Rumah Sakit Permata Hijau tersebut.
Yakni Bimanesh Sutarjo berkoordinasi dengan Dr. Glenn Dunda yang sempat menghandle atau merawat atau mengetahui sedikit banyak kondisi Setia Novanto pada saat dirawat di Rumah Sakit Premier Jakarta Timur begitu.
Namun sejauh ini Glenn Dunda masih belum terlihat ataupun juga pihak KPK belum memberikan keterangan apakah Glenn Dunda ini.
Batal hadir karena ada alasan tertentu atau tidak, Elvira.
Seperti itu dulu mungkin bisa kami informasikan karena sampai sejauh ini proses pemeriksaan terhadap Deisti Astriani Tagor, Sandi Kurniawan mantan kuasa hukum Setya Novanto dan juga Dr. Hafil Budianto masih tetap berlanjut di dalam sana, Elvira.
Ya, Arman, mengingat begitu banyaknya saksi yang sejauh ini sudah diperiksa dalam kasus dugaan perintangan penyidikan terkait Setya Novanto.
Bagaimana peluang adanya penambahan tersangka baru dalam kasus ini, Arman?
Ya, melihat ada beberapa nama yang sempat ditolak atau sempat menolak menjadi saksi meringankan bagi Bimanesh Sutarjo.
Kemarin juga sudah ada 3 dokter dari pengurus Ikatan Dokter Indonesia juga sudah menolak untuk menjadi saksi meringankan.
Kemudian juga ada beberapa nama lainnya.
Kami melihat dari keempat nama atau keempat saksi yang diperiksa hari ini juga jikalau memang sudah ditemukan fakta-fakta baru tersebut.
Kemungkinan besar memang akan ada penetapan tersangka baru seperti itu.
Namun kami tidak ingin melangkahi.
Daripada Humas KPK karena kami masih menunggu.
Sejauh ini seperti apakah proses penyidikan pemeriksaan yang berlangsung di dalam sana.
Siapa yang akan ditetapkan sebagai tersangka baru.
Ataupun mungkin ada yang menolak mungkin menjadi saksi untuk meringankan bagi Fredrich Yunadi di dalam sana.
Baik, koresponden CNN Indonesia.
Arman Helmi langsung dari gedung KPK.
Terima kasih informasi Anda.